Saudara, setelah buron selama 8 tahun, polisi akhirnya menangkap salah satu pelaku pembunuhan Vina di Cirebon, Jawa Barat.
Sementara itu, salah satu kuasa hukum terpidana angkat bicara terkait kejanggalan saat polisi menetapkan tersangka dengan dugaan dipaksa mengaku.
Perlu 8 tahun, polisi akhirnya menangkap salah satu dari tiga buron kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Salah satu pelaku yang buron, yaitu Pegi alias Perong, akhirnya ditangkap di Bandung, Jawa Barat, Selasa kemarin.
Kabid Humas Polda Jawa Barat Kombes Pol Jules Abraham menambahkan, Pegi ditangkap saat tengah bekerja sebagai buruh bangunan.
Atas nama Saudara Pegi alias Perong yang saat ini kita ketahui bernama Pegi Setiawan.
Dia merupakan warga Cirebon yang bekerja di Bandung sebagai buruh bangunan.
Sehingga tadi malam kami lakukan upaya paksa penangkapan terhadap terduga pelaku Pegi Setiawan di Bandung.
Tak lama ditangkap, Polda Jawa Barat bersama Polresta Cirebon langsung melakukan penggeledahan di kediaman Pegi alias Perong.
Rumah yang berada di Kecamatan Talun, Kabupaten Cirebon ini digeledah polisi siang tadi.
Sementara itu, salah satu kuasa hukum terpidana bilang ada kejanggalan saat polisi menetapkan tersangka.
Kuasa hukum Rivaldi Widyaningsih menyatakan kasus yang menimpa kliennya itu cacat sejak awal pembuatan laporan BAP.
Adanya Andika, sedangkan Andika itu bukan Rivaldi.
Andika di situ jelas dengan umur 23 tahun, alamat Banjarwangunan, Mundu.
Sedangkan Rivaldi Adita Wardana alias Ucil itu umur 21 tahun, alamatnya di Pamengkang.
Karena pada saat itu Rivaldi ada kasus yang mengenai penganiayaan dan membawa sajam tanpa izin.
Kasusnya tanggal 29 April, kejadiannya di Grage.
Sebelumnya polisi menetapkan 11 orang sebagai tersangka atas kasus pembunuhan Vina dan Eki 8 tahun silam.
Tujuh di antaranya divonis penjara seumur hidup, sementara satu orang divonis 8 tahun penjara.
Agustus 2016 silam, tak lama berselang, polisi menetapkan 11 orang sebagai tersangka.
Namun, tiga tersangka melarikan diri alias buron.
Sejak Oktober 2016 hingga Mei 2017, 8 tersangka diajukan ke pengadilan dan divonis penjara seumur hidup.
Dan satu tersangka divonis 8 tahun penjara.
Kedelapan terpidana sempat ajukan grasi pada 2019 silam.
Kasus ini kembali menjadi pembicaraan publik usai film bergenre horor dengan judul Vina Sebelum 7 Hari tayang.
Dukungan untuk mengungkap secara tuntas kasus pembunuhan Vina tak hanya datang dari keluarga.
Tapi juga dari teman dan orang-orang yang mengenal Vina.
Salah satunya dari guru SMPN 13 Kota Cirebon, Jawa Barat, Menuk Trimulyani.
Yang menjadi wali kelas Vina di tahun 2014-2015 lalu.
Menuk mengenal Vina sebagai siswi aktif dan memiliki nilai akademik yang baik.
Ya, selayaknya orang tua, selayaknya guru, bagaimana juga kalau misalkan ada muridnya yang mengalami tragedi yang kurang baik.
Kami juga ikut Iya, harapannya bahwa kasus ini cepat diselesaikan. Sedih ya, Bu, ya.
Kasus Vina kembali disorot publik, menyisakan sejumlah tanda tanya.
Mulai dari tiga buron yang dimunculkan lagi usai 8 tahun berlalu.
Serta pengakuan kuasa hukum maupun terpidana kasus pembunuhan Vina yang membantah terlibat dalam kasus ini.
Perlu 8 tahun. Kasus pembunuhan Vina dan Eki kembali terungkap usai film bergenre horor.
Dengan judul Vina sebelum 7 hari tayang dan jadi perbincangan publik.
Menariknya, sebelum terpidana mengaku tak melakukannya, namun dipaksa mengaku atas apa yang disangkakan.
Lantas apa yang menyebabkan kasus ini sulit terungkap hingga adanya dugaan rekayasa kasus?
Kita perbincangkan dengan Kabareskrim Polri periode 2019.
Malam Mbak Livi, selamat malam.
Ada juga kuasa hukum Rivaldi, salah satu terpidana Widyaningsih. Selamat malam,
Mbak Mutianingsih. Selamat malam. Selamat malam, Mbak.
Baik, saya ke Pak Ito dulu ya. Pak Ito, perlu 8 tahun.
Lucunya yang katakanlah membuat publik agak heran setelah 8 tahun disangkakan buron.
Viral filmnya kurang dari satu bulan, satu terduga yang selama ini DPO selama 8 tahun.
Tiba-tiba ketangkap. Jadi sebetulnya missnya ada di mana, Pak Ito?
Baik, Mbak Livi ya. Pertama-tama tentunya saya menyampaikan apresiasi yang tinggi kepada Polda Jabar ya.
Dengan jajaran yang dengan kesungguhan dan kerja kerasnya bisa menangkap saudara Peggy alias Perong pada hari ini ya.
Meskipun para tersangka ya atau terpidana yang menyampaikan bahwa Peggy itu terlibat sudah mencabut BAP.
Dan menyatakan tidak kenal. Nah, ini tentunya kita perlu apresiasi.
Sekarang kalau dikatakan kenapa sampai 8 tahun, mungkin masyarakat publik juga perlu mengetahui bahwa.
Kerja daripada fungsi reserse itu tidak menangani satu kasus, tapi ribuan kasus, bahkan kalau setiap hari bisa puluhan sampai dengan mungkin ratusan yang harus dihadapi.
Dan harus diselesaikan dengan sumber daya yang terbatas. Jadi untuk penanganan kasus ini, 8 kasus, 8 orang.
Yang sudah diputus ya oleh pengadilan itu dengan mulai tingkat satu atau negeri, kemudian pengadilan tinggi.
Dan sampai dengan kasasi, itu saya kira sudah lengkap. Jadi kita tidak bisa melihat sepihak dari penyidikannya saja.
Jadi kalau dikatakan kejanggalan, berarti kejanggalannya kan hakim dan penuntut umum juga tidak mau begitu saja.
Tanpa kecermatan dan kehati-hatiannya mengatakan bahwa ini ada kasus yang cacat hukum karena bagi pihak kepolisian.
Kalau sudah diterima oleh penuntut umum, berarti berkas itu sudah lengkap, Mbak Livi ya.
Jadi kalau meskipun ada dugaan biasa, kalau pengacara kan bisa saja mengatakan hal hal yang mungkin bertentangan.
Kan sudah dilakukan permintaan gerasi. Saya kira mungkin kita harus berpikir objektif.
Karena bagaimanapun juga kasus ini meskipun 8 tahun akhirnya terungkap karena dengan adanya viral.
Maka kasus ini menjadi prioritas.
Kenapa harus nunggu viral dulu setelah 8 tahun baru kemudian jadi prioritas dan satu DPO yang katakanlah dalam waktu kurang dari satu bulan.
Setelah viral langsung ketangkep, artinya sebetulnya ini bisa dilakukan 8 tahun lalu.
Ya, sekarang kalau misalnya seseorang ditetapkan DPO berdasarkan keterangan saksi.
Saksi itu tiba-tiba mencabut ya keterangannya orang itu kan.
Berarti kan kalau bagi kepolisian kalau menangkap orang itu dasarnya apa?
Pendalaman inilah akhirnya.
Dilihat ada keterkaitan sehingga saudara Peggy Peron ini dengan ditangkap nanti akan bisa membuktikan apakah memang ada rekayasa kasus ini atau tidak.
Perannya pasti dia tahu kan. Selama ini kan yang dimunculkan adalah bahwa Peggy ini adalah terkait dengan oknum kepolisian, dengan pejabat ya.
Padahal kan dia hanya seorang buruh dan rata-rata yang 8 orang ini juga kerjanya buruh semua.
Apakah seorang buruh itu tidak bisa menjadi seorang yang melakukan kejahatan?
Saya kira kita harus fair juga di sini.
Saya ke Mbak Widyaningsih.
Ini sempat menyebut ada kejanggalan.
Kejanggalan seperti apa? Buktinya seperti apa?
Sampai kemudian bisa menyebut ada kejanggalan dalam kasus ini, Mbak?
Kebetulan klien saya namanya Rivaldi Aditya Wardana alias Ucil bin Asep Kusnadi.
Nah, kemudian jadi tanggal 30 Agustus itu ditangkap oleh Polsek Cirebon Utara Barat.
Ditangkapnya di pinggir jalan.
Kejadian tanggal 29 dilaporkan pagi, jadi sore, kejadian malam. Malam jam 22 tanggal 29.
Itu posisinya ada di Jalan Tentara Pelajar di depan Grage Mall.
Kenapa kemudian sekarang baru ramai soal dugaan rekayasa kasus, Bu Widianingsih?
Kami sendiri sebenarnya tidak meramaikan ya karena kami diwawancarai.
Jadi saya sebagai kuasa hukum menjelaskan duduk permasalahannya karena saya pun sudah berupaya mengajukan banding dan kasasi sehingga tinggal PK.
Waktu kita mengajukan PK tanpa novum itu rasanya saya sia-sia.
Karena di dalam sejak awal klien saya tidak pernah di dalam itu tidak pernah.
Jadi dia pun tidak pernah mengakui karena di dalam seperti waktu dilaporkan oleh pelapor, termasuk itu 11 orang, itu termasuk Andika.
Andika, umur 23 tahun, yang kabur itu, yang dinyatakan kabur saat itu.
Artinya klien Anda itu salah satu terdakwa yang terpidana jatuhnya ya.
Tapi nama yang dari awal itu Andika.
Sedang klien saya itu namanya Rivaldi Aditya Wardana.
Jadi nggak ngait sama sekali, Mbak.
Yang jadi pertanyaan kan gini, ketika kemudian ada kejanggalan, narasi kejanggalan rekayasa kasus ini kan nggak cuma keluar dari Anda.
Bahkan ada terpidana yang sekarang sudah bebas.
Yang menyatakan bahwa sempat ada kekerasan dan semacamnya sampai dipaksa untuk mengaku.
Kalau dia nggak pernah mengakui.
Berita acara pun dia tidak tanda tangan.
Klien Anda tidak mengakui berita acara tidak tanda tangan ya?
Tanganin. Tapi.
Jadi kita kalau di dalam penyidikan mengenal kasus namanya locus delicti atau tempat kejadian perkara.
Dan tempus delikti, waktu kejadian.
Ini kan sesudah terjadi kejadian itu waktunya sudah sekian hari, tentunya orangnya sudah berpencar ya Mbak ya.
Kemudian memang bisa saja menurut pendapat saya yang bersangkutan itu ada kasus lain setelah dikaitkan dengan kasus ini ada pengakuan dari.
Karena ini kan tindak pidana yang dilakukan secara bersama-sama.
Jadi katakan memang betul ada kejanggalan.
Sekarang mungkin Mbak Livi bisa berpikir bahwa dari penyidik ini menyerahkan kepada jaksa penuntut umum.
JPU ini kan menyiapkan orang-orang yang akan dihadapkan di pengadilan.
Inkrah, kemudian ada upaya gerasi yang ditolak. Apalagi kira-kira ya, kalau memang kalau menurut
Saya kan kalau memang mengajukan PK silakan kalau ada novum baru. Nah, novumnya apa? Kalau
Memang pada saat itu di penyidikan dianggap sebagai ada cacat atau rekayasa, berarti.
Pertanyaannya, mengapa jaksa itu menerima dan mengapa jaksa bisa membuat satu rencana penuntutan.
Diterima oleh hakim. Dan hakim bahwa mereka itu adalah kelompok ya melakukan perbuatan secara.
Kelompok dan juga melakukan perbuatan yang bisa diancam dengan hukuman berat. Saya kira itu mungkin.
Mbak, pendapat saya. Artinya ini sudah dibuktikan di persidangan, Bu Widyaningsih? Sudah semua. Dan ada
Juga alibi pada saat itu dia tidak ada di tempat temannya lagi ulang tahun juga ada, tapi tidak dipertimbangkan. Tapi gini, Bu.
Widyaningsih, ini kan ada yang sudah dijatuhi hukuman.
Kemudian ada yang sudah bebas, ada yang dianggap masih buron, satu Peggy ini kan baru ditangkap ya.
Kenal nggak dengan Peggy ini, Rivaldi? Kalau Rivaldi itu dari awal, dari yang sudah ditangkap pun tidak.
Saling mengenal. Satu pun tidak mengenal dia. Semuanya nggak kenal satu sama lain? Tidak satu, tidak.
Kenal satu sama lain. Mereka yang 7 orang pun tidak kenal Rivaldi. Tapi yang 7 orang sisanya
Itu saling mengenal? Kalau yang 7 saling mengenal karena rumahnya sama di Perjuangan. Kalau Rivaldi di Pamengkang, jauh Mbak.
Kota sama kabupaten. Oke, dari perjalanan.
untuk berihumanitas dan apapun yang tuhan atas itu sepenuhnya vc yang erik ntara kewa suatu laki laki yang kami sudah berupaya sekalipun
Salah ya, Mbak Widianingsih. Kenapa Anda kemudian tidak melaporkan hal ini? Kami sudah berupaya.
Kasasi dan justru yang lainnya tidak.
Yang kebetulan itu tetangga Rivaldi.
Sendiri yang sampai sekarang.
Dia itu yang sebenarnya seperti apa.
Karena tidak dihadirkan di persidangan, Mbak.
Dan dicari, meskipun satu ini baru ketangkap.
Ramai ini soal adanya.
Ada tudingan orang besar yang menghalang-halangi.
Murni, kalau saya melihat adalah.
Sudah terpidana, itu mereka.
Jaksa penuntut umum untuk.
Telah ada tindak pidana yang dilakukan.
Ditangkap di tempat lain, waktunya tidak.
Bersamaan kan pada saat.
Yang tahu kan hanya si pelaku.
Mungkin saya kira ada bukti bukti lain.
Meskipun dicabut itu sesuai dengan.
Itu adalah alat bukti yang paling lemah, Mbak.
Tidak mendasarkan kepada pengakuan tersangka.
Apalagi hakim. Jadi ada.
Bukti-bukti yang tentunya dapat meyakinkan.
Yang bersangkutan itu betul-betul melakukan.
Sebagaimana disangkakan. Kalau sekarang.
Menyatakan orang itu merasa tidak bersalah.
Salah tangkap, ya itu bisa-bisa saja.
Bagaimana keterangannya si Perong ini ya.
Ditangkap berdasarkan daripada BAP.
Pertama yang belum dicabut.
BAP pertama itu adalah mengandung kebenaran.
Sudah dipengaruhi oleh orang-orang lain. Ya.
Polda Jabar berhasil menangkap.
Itu bisa segera ditangkap karena bisa saja.
Kalau orang melakukan kejahatan berkelompok.
Di kepolisian. Nah, itu dia, Pak.
Ini akan jadi PR baru bagi kepolisian.
Ketika kasus ini sudah terjadi.
Tahun lalu. Penyidiknya.
Pasti sudah tidak ada lagi di Polda Jabar.
Ada tekanan dari publik untuk diungkit.
Seberapa besar kasus ini bisa
Peninjauan kembali proses penyidikan.
Meskipun mungkin ada yang sudah berangkat.
Pasti dipanggil ya. Dan juga.
Keterangan BAP awal pada saat.
Kira kira kejanggalan dalam penyidikan.
Tentunya ini sebatas kepada.
Kepolisian ya untuk bisa memperbaiki.
Bisa dibuka kembali, saya kira nggak mungkin.
Tidak mungkin. Dan kalau kita hanya
Melihat dari proses penyidikan, saya kira.
Proses yang sampai ke pengadilan.
Baik, terima kasih Pak Ito, terima kasih.
Sudah bergabung bersama kami di Sapa Indonesia Malam.